Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG menyebut.
Epicenter gempa yang menghantam Cianjur berada di bagian tenggara Gunung Gede.
Yang memiliki struktur batuan kurang terkonsolidasi.
Kepala PVMBG Hendra Gunawan menyampaikan lokasi pusat gempa bumi.
Berjarak 9,65 km dari kota Cianjur dan 16,8 km kota Sukabumi.
Dengan kedalaman 10 km.
Kerusakan masif yang terjadi menurut Hendra akibat struktur batuan.
Di sekitar lokasi bersifat lunak dan belum kompak atau unconsolidated.
Selain itu, morfologi perbukitan bergelombang juga dapat memicu gerakan tanah pasca gempa.
Meski pusat gempa berada dekat dengan Gunung Gede,
Dan hingga saat ini belum ada peningkatan aktivitas di Gunung Gede dan Pangrango.
Pemerintah telah menutup sementara segala aktivitas di kedua gunung tersebut.
Hingga waktu yang belum ditentukan.
Kami sampaikan bahwa apa yang menjadi acuan kami adalah data.
Jadi data yang sampai saat ini.
Yang kami pegang, Gunung Gede masih dalam level 1 atau level normal.
Sehingga walaupun mungkin ada yang berpendapat ada kaitan ini.
Tapi kami lebih tetap memegang pada data yang ada yang terekam sampai saat ini.
Mungkin ini bisa berubah, tapi sampai saat ini Gunung Gede Pangrango masih tetap.